Dari Probolinggo, tertangkap basah mencuri LPG di sebuah warung, seorang pemuda babak belur dihajar massa.
Beruntung nyawanya tertolong setelah polisi berhasil mengamankannya dari amukan warga.
Beginilah kondisi YK, warga Kelurahan Kebonsari, Kecamatan Mayangan, Pasuruan yang babak belur dihajar massa.
Dia menjadi bulan-bulanan setelah kepergok mencuri LPG di sebuah warung milik warga di Jalan Mastip.
Aksinya terhenti saat pemilik warung meneriakinya maling.
Tanpa pikir panjang, warga yang emosi langsung menghajarnya beramai-ramai.
Beruntung ia dapat diamankan dari amukan warga setelah anggota Polres Pasuruan datang ke lokasi.
Dari keterangan korban, korban baru tersadar setelah melihat stok LPG di warungnya berkurang hingga 4 buah.
Tadi kan nunggu di toko di agak ke dalam ya.
Terus istri saya bilang itu kok ada orang nunduk-nunduk di LPG di Aqua.
Terus saya keluar.
LPG saya lihat sudah berkurang 4 biji.
Orangnya sudah siap-siap sepeda motor mau lari.
Selanjutnya, barang bukti yaitu 4 buah LPG berukuran 3 kg dibawa petugas ke Mapolres Pasuruan.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku harus berada di jeruji sel tahanan dengan ancaman hukuman maksimal 7 tahun penjara.